Kita beralih ke berita kuliner.
Mie tek-tek, makanan khas Jawa Timur ini sangat populer hampir di semua wilayah di Indonesia.
Salah satunya di Surabaya.
Di mana sebuah restoran hotel menyajikan menu mie tek-tek dengan kuah spesial.
Yang dipadukan dengan bakso sapi, telur ayam, serta tingkat kepedasan yang dijamin menggugah selera.
Penasaran dengan sensasinya? Berikut liputannya. Inilah.
Mie tek tek persembahan sebuah hotel berbintang di Surabaya, Jawa Timur.
Mie tek tek spesial bakso ini memiliki rasa yang luar biasa.
Mie yang dipadu dengan kuah kaldu udang membuat rasa gurih yang menggigit.
Sensasi rasa menakjubkan juga ditawarkan oleh mie tek tek telur.
Yaitu paduan mie kuah dengan telur mata sapi setengah matang.
Yang tak kalah penting, tiga level sambal.
Sebagai ciri khas mie tek tek ini.
Sambal yang memiliki level kepedasan berbeda ini sesuai dengan namanya.
Sambal warna hijau dinamakan sambal nyenengake ati.
Level kedua, nyeri ake ati atau level sedang dengan 15 cabai.
Dan yang super pedas bernama Nglara Ake Ati.
Mie tek tek ini semakin spesial karena direbus dengan tambahan bumbu halus yang unik.
Campuran udang tanpa kupas.
Serta rempah rempah Jawa seperti bawang merah, bawang putih dan kemiri.
Yang menguatkan cita rasa dan aroma masakan.
Nah, untuk bumbu dasarnya saya menggunakan udang yang diolah dengan kulitnya.
Dengan ditambah rempah-rempah lainnya untuk meningkatkan cita rasa dari mie tek-tek ini.
Soal rasa tak diragukan lagi.
Gurih manis serta rasa pedasnya serasa lumer di mulut.
Tak heran, menu yang satu ini menjadi favorit pengunjung restoran ini.
Rasanya minyak sih kenyal.
Kemudian karena ini mie nyaman ke hati.
Jadi tingkat level pedasnya nggak sepedas yang nglarake ati.
Tuh, rasanya
Jika Anda semakin penasaran, Anda bisa mencoba sensasi rasa mie tek tek ala Chef Triana ini.
Dengan langsung merapat ke sebuah hotel di kawasan Jalan Pandegiling, Surabaya.